Lebih dari 3.000 orang dari unsur warga negara sipil diangkat menjadi komponen cadangan.
Menurut Menteri Pertahanan Prabowo Subianto, mereka menjadi bagian dari komponen pertahanan negara.
Berdasarkan amanat undang-undang.
Mereka yang ditetapkan sebagai Komcad berasal dari beragam latar belakang profesi.
Orang yang berasal dari unsur warga negara sipil yang lolos seleksi dan menyelesaikan pelatihan.
Ditetapkan sebagai komponen cadangan 2020.
Mereka menjadi bagian dari komponen pertahanan negara.
Upacara penetapan komponen cadangan 2021 digelar di Pusdiklat Passus, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat pada 7 Oktober.
Dalam kesempatan ini, Presiden Jokowi didampingi Menteri Pertahanan Prabowo Subianto,
Melakukan pemeriksaan pasukan.
Menhan Prabowo Subianto menyampaikan laporan pelaksanaan pembentukan komponen cadangan tahun 2020.
Dan Presiden Jokowi menyampaikan pernyataan resmi pembentukan komponen cadangan.
Mereka yang terpilih sebagai komponen cadangan berasal dari beragam latar belakang profesi.
Perkenalkan, nama saya Taufik Nugraha, asal dari Bekasi.
Profesi saya sebagai ojek online.
Sebelum saya masuk Latsarmil Komcad, saya menjadi pribadi yang buruk.
Tapi setelah saya masuk Latsarmil Komcad ini, saya lebih percaya diri, lebih pede, dan lebih jadi pribadi yang lebih baik lagi.
Pagi, perkenalkan nama saya Hakim Suryadi.
Profesi saya, Linmas Desa, ingin merubah kepribadian menjadi lebih baik lagi.
Sepertinya yang sebelum-sebelumnya kepribadian saya memang kurang, perasaan saya kurang baik.
Sering dikucilkan apa gimana gitu.
Dengan masuk Latsar ini, saya lebih percaya diri aja.
Cita-cita sebenarnya ingin menjadi tentara biar bisa menjaga kedaulatan NKRI.
Saya guru honorer di SDN Sukamurni 02, Kecamatan Sukakarya.
Dengan ikutnya saya Lastarmil untuk mempercayai diri sebagai warga negara Indonesia.
Dengan belajar Lastamil ini, saya bisa mempelajari dan memberi pelajaran kepada murid-murid saya.
Dari kepemimpinan dan untuk yang lebih utamanya baris berbaris.
Total 3.103 orang ditetapkan sebagai komponen cadangan 2019.
Rindam Jaya sebanyak 500 orang.
Rindam 5 Brawijaya 500 orang.
rindam dua belas tanjung pura empat ratus sembilan puluh sembilan orang
499 orang dan Universitas Pertahanan 604 orang.
Dalam laporannya, Menhan Prabowo Subianto menyatakan,
Pembentukan komponen cadangan merupakan amanat dari Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2009.
Tentang pengelolaan sumber daya nasional untuk pertahanan negara.
Komponen ini berasal dari unsur warga negara.
Pemilihannya melewati sejumlah proses.
Mulai dari pendaftaran, seleksi,
Pelatihan dasar kemiliteran.
Pendaftaran tahun ini dibuka pada 17 hingga 31 Mei lalu.
Seleksi berlangsung pada 1 hingga 17 Juni.
Dilanjutkan dengan pelatihan dasar kepemimpinan pada 21 Juni hingga 18 September 2019.
Tahap pemilihan berakhir pada Oktober dengan digelarnya upacara penetapan ini.